RT 7 Kampung Kranggan Gang 5 Surabaya adalah satu dari 12 RT di bawah komando RW 1 Kranggan.
Kecamatan Bubutan, Surabaya, yang sampai saat ini masih zero COVID-19.
Setiap harinya kampung ini tetap menerapkan protokol kesehatan.
Mesti pembatasan sosial berskala besar di Surabaya berakhir dan menuju transisi new normal.
Setiap warga maupun pendatang yang hendak memasuki kampung.
Wajib melewati sejumlah protokol kesehatan, meliputi wajib memakai masker,
Hingga pendeteksian suhu tubuh dengan termogan.
Selain itu, pihak kampung juga memasang alat sterilisasi disinfektan sepanjang 150 meter di sepanjang kampung.
Spray disinfektan ini dinyalakan dua kali sehari.
Pagi hari sebelum warga beraktivitas kerja dan sore hari saat warga pulang kerja.
Bikin semacam obat yang sebenarnya disinfektan.
Jadi kita dua fungsi.
Kedua, penyemprotan disinfektan selama satu hari itu pagi jam 8 pagi.
Ketua RW 1 Keranggan, Kecamatan Bubutan, Surabaya juga memastikan.
Sekitar 1.000 lebih warganya yang tinggal di 12 RT bebas dari COVID-19.
Sementara untuk meringankan beban sesama yang terkena dampak ekonomi corona.
Dan menjaga ketahanan pangan.
Sejumlah warga menggantungkan 5 sampai 10 kacang di setiap rumahnya.
Kebetulan untuk warga kita itu selalu disiplin masalah ini.
Apa namanya itu, mematuhi protokol kesehatan.
Dan kami selama pandemi ini.
Saya menghimbau ke warga untuk tentang ketahanan pangan.
Biji kacang yang dibagikan warga itu lantas diambil ibu pemberdayaan kesejahteraan keluarga.
Untuk diolah menjadi camilan, kemudian dijual.
Uang hasil penjualan selanjutnya digunakan untuk membeli sembako bagi warga.
Yang membutuhkan selama pandemi.
Aksi sosial lain yang diinisiasi ibu-ibu PKK ini antara lain juga membangun dapur umum COVID-19.
Fahrudin Ulwi, Surabaya, Jawa Timur.